Rabu pagi 27 Januari 2021, Presiden Joko Widodo mendapat suntikan kedua vaksin COVID-19 Sinovac di Istana Merdeka, Jakarta.
Ini adalah proses penyuntikan vaksin kedua untuk Presiden Joko Widodo yang baru saja dilakukan.
Kurang lebih 10 menitan yang lalu. Dan selain Presiden Jokowi pada hari ini juga akan menerima vaksin tahap kedua, yaitu.
Kelompok 1 yang terdiri dari pejabat publik yang akan divaksin adalah Menteri Kesehatan, Menteri BUMN, Menlu, Mendiknas atau Mendikbud, kemudian Panglima TNI, Kapolri, Ketua Satgas COVID-19, Kepala BPOM.
Kemudian juga ada kelompok kedua yang terdiri dari pengurus asosiasi profesi dan key opinion leader.
Kesehatan, yaitu Ketua ID Daeng M. Fakih, Ketua PPNI Harifah Fafilah, Ketua PPIB Ebi Nurjasmi, Ahli Vaksin Milenial Dirga Yuzarambe, kemudian Ketua Muhammadiyah COVID-19, Commander Center Agus Syamsuddin, Ketua Satgas NU.
Dan tadi juga Presiden Jokowi dalam keterangannya saat diwawancara oleh Dr. Reisa menyatakan bahwa ditargetkan per hari.
Lakukan proses administrasi, Pak. Setelah proses administrasi, kita akan lakukan observasi selama 30 menit. Izin Bapak, saya proses administrasi dulu. Nomor duanya nggak ada. Nggak ada. Di situ pas banget ada wawancara jutaan. Ya, seperti kita ketahui proses vaksinasi ini diawali dengan pengukuran tekanan darah oleh vaksinator, kemudian diberikan sejumlah pertanyaan-pertanyaan umum seperti apakah pernah terkonfirmasi positif COVID-19, dan kemudian apakah pernah mengalami batuk pilek begitu, dan apakah ada keluarga di rumah yang memiliki gejala COVID-19. Dan setelah disuntikan vaksin,